Ini berarti agak meleset 7 menit dari estimasi kesampaian atau ketibaan.

Nantinya, ruas tol Semarang Demak Seksi 1 akan berada di atas permukaan laut.
Rabu 13 Maret, daftar panel harga bahan pangan nasional menunjukkan mayoritas harga pangan kompak naik jika dibandingkan dengan harga pekan lalu pada 6 Maret 2022.
Kelima apa tuh? Bangladesh ya?
Warga yang ingin membayarkan iuran bulanan biasanya datang ke koperasi dengan sejumlah uang atau barang yang telah disepakati.
Kami mensyaratkan beberapa tempat.
Juga melakukan sosialisasi kepada masyarakat mengenai larangan perburuan terenggiling.
Bahwa penggunaan jargas ini sebenarnya.
Jadi basket di klubnya itu otomatis berkurang latihannya.
Karena kalau dibiarkan kondisinya seperti ini.
Divaksin, booster dan sebagainya.
Al-Quran, puasa, kemudian kita berbagi, bersedekah.
Kita lihat di belakang kita, di sebelah kanan kita ini ada Van Speijk KRI Ami.
Mobilitas masyarakat membeludak dan kini mitigasi untuk menekan kenaikan kasus COVID-19 perlu menjadi perhatian.
Iya, dulu sempet ngikutin IBL juga aku.
Saya kembali ke Pak Bupati kembali.
Sekalian latihan tambahan juga kali.
Jadi kalau kita sendiri membuat data pribadi palsu itu juga tidak diperbolehkan.
Oleh karena itu, itu yang bagian selalu kita evaluasi pada manajer meeting tadi sore yang kita laksanakan untuk kita sama-sama membenahi.
Yang menguatkan setiap langkahnya mengayuh gerakan literasi ini.
Atau dalam bahasa hukumnya yang ringan atau tidak kayak gitu.
Ya, tentu kita bisa belajar banyak ya dari kasus di kereta cepat Jakarta-Bandung.
Anda dengan pemandangan sawah yang membentang luas. Beberapa menu seperti bebek goreng,
Untuk membantu prajurit menghadapi VOC.
Gak ada suatu kejadian yang bener-bener plek langsung putus gitu.
Iya lah. 23, 23.
Tapi tim gue banyak, ada beberapa orang Korea, orang bule gitu-gitulah.
Kalau mau ngejar waktu kemungkinan naik lagi sih.
Atau peluang itu memang tetap ada, Bu Nadia?
Itu akan ramai sekali untuk kita penuhi pelanggan-pelanggan industri.
Karena bukan hanya isu upah minimum ini sebenarnya yang harus terus dikritisi.
Respon dari pihak sekolah tahunya tuh saya ketika mengalami bullying, pada itu puncaknya itu saya mengalami bullying fisik.
Iya, Mas Bima terakhir nih, 58.
Sejauh mana kemudian intervensi pemerintah kabupaten daerah ini, Pak Bupati, untuk bisa meminimalisir penyebaran dari soal mobilitas warga?
Dari dua jenis energi baru terbarukan, yaitu.
Sop konro menggunakan iga sapi sebagai bahan utamanya, ditambah beragam rempah lezat dalam campuran kuah sopnya.
Karena nanti orang melihat saya tidak objektif.
Tapi sebenarnya menjadi pertanyaan tuh siapa yang membuat rally harga emas ini menjadi tinggi atau apa alasannya, Mas?